Presiden Joko Widodo tidak mengurungkan niatnya melawat sejumlah tempat di negara Afghanistan.
Meskipun saat itu situasi dinyatakan sedang tidak aman.
Atas keberanian dan tekad Presiden.
Presiden Afghanistan menganugerahi Jokowi medali Ghazi Amanullah.
Medal of Ghazi Amanullah merupakan medali tertinggi di Afghanistan.
Medali kehormatan itu dipersembahkan oleh Presiden Afghanistan Ashraf Ghani untuk Joko Widodo.
Saat mengunjungi Afghanistan di tengah situasi keamanan membahayakan negara tersebut.
Bahkan beberapa jam sebelum kedatangan Presiden Jokowi terjadi ledakan bom. Pak Presiden itu ingin menunjukkan kepada dunia, juga kepada Afghanistan, komitmen pemerintah Indonesia untuk ikut mengambil bagian dalam kaitan dengan perdamaian di Afghanistan. Di sisi yang lain kan pernah juga Presiden
Berkunjung ke sini kan.
Dan di dalam kunjungan itu Presiden juga bertemu dengan para ulama di Afghanistan.
Yang kemudian mereka mengusulkan Indonesia menjadi tempat berkumpulnya ulama internasional ya.
Salah satunya itu.
Nah, komitmen ini tidak menghalangi Presiden untuk ke Afghanistan.
Meskipun ada atau suasana di Afghanistan lagi quote unquote kacau ya.